Sejak pukul 9 Rabu pagi, ratusan massa dari Serikat Buruh mulai berkumpul di simpang Jalan Gerbang Pemuda, Jakarta Pusat.
Mereka melakukan aksi damai ke arah depan gedung DPR MPR di Jalan Gatot Subroto.
Namun pengamanan penjagaan dari aparat gabungan dilakukan dari bawah flyover Senayan.
Sampai siang ini demonstran tidak bisa mendekat karena diblokade oleh aparat.
Unjuk rasa serikat buruh hari ini difokuskan untuk memperjuangkan sejumlah tuntutan atau isu buruh.
Di antaranya menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan, menolak revisi Undang-Undang Ketenagakerjaan 13 tahun 2003.
Dan merevisi Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015 tentang pengupahan yang dinilai belum sesuai dengan kehidupan yang layak bagi para buruh.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Indrayani Laksmi.
Di kawasan sekitar depan gedung atau kompleks Senayan, Jakarta.
Selamat siang, Laksmi.
Laksmi, sejauh ini bagaimana pantauan Anda?
Apakah para demonstran dari Serikat Buruh, Serikat Pekerja Indonesia ini sudah mulai mendekat ke kompleks parlemen?
Iya, selamat siang Alfian.
Betul sekali bahwa siang ini sejak pukul 9 pagi tadi saya memantau bahwa ada aksi damai yang dilakukan oleh para serikat buruh yang ada di Jabodetabek.
Dijadwalkan memang hari ini mereka sejak mulai jam 9 tadi sampai saat ini jam 12 siang mereka sedang melakukan orasinya, Alfian.
Dan untuk tepat saya berada saat ini di depan pintu gerbang kompleks Parlemen DPR MPR tersebut.
Memang hari ini diblokade, artinya dijaga ketat oleh pihak aparat sehingga para aksi unjuk rasa atau para buruh tidak bisa mendekat ke depan pintu gerbang ini.
Jadi dari tadi depan pintu.
Atau dari simpang Jalan Gerbang Pemuda, itu mereka berhasil maju beberapa meter, beberapa ratus meter sampai ke depan restoran Pulau Dua atau sebelum dari gedung DPR ini.
Dan di situ mereka ditahan pula atau dijaga oleh pihak TNI gabungan Polri. Dan di situ mereka menyampaikan aspirasinya, Alfian.
Dan dapat saya informasikan bahwa unjuk rasa Serikat Buruh hari ini memang difokuskan pada sejumlah tuntutan.
Yang berkaitan dengan isu buruh seperti itu.
Di antaranya adalah menolak kenaikan iuran BPJS Kesehatan.
Lalu mereka juga menolak revisi Undang-Undang Ketenagakerjaan Nomor 13 Tahun 2000.
Seperti kita tahu bahwa untuk Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tersebut memang dinilai memberatkan para buruh dan juga masyarakat.
Karena untuk buruh itu dalam undang-undang tersebut mereka menolak revisi yang
Berisi tentang ketentuan pemberian pesangon, upah minimum hingga sistem kontrak yang semuanya diusulkan oleh para pengusaha.
Selain itu, mereka juga menuntut agar pemerintah merevisi peraturan pemerintah nomor 78 tahun 2015 tentang pengupahan.
Karena dinilai memang belum atau memberatkan dari pihak buruh sendiri dan lebih menguntungkan dari pihak pengusaha seperti itu, Alfian.
Saya dapatkan bahwa ini mereka masih tengah melakukan orasi dan juga menyuarakan aspirasinya kepada para anggota.
Dan mereka berharap adanya audiensi ataupun bisa berunding dengan pihak DPR yang baru saja dilantik.
Dan tadi sekitar 1 jam yang lalu bahwa ada pihak salah seorang dari pihak DPR itu yang akhirnya keluar untuk bertemu dengan para buruh dan juga para serikat buruh di sana.
Yaitu Obon Tabroni.
Dan mereka akhirnya berkumpul di sana untuk saling bertukar pendapat atau saling menyuarakan aspirasi seperti itu.
Namun dari pihak Serikat Buruh sendiri menilai atau menginginkan adanya perundingan yang lebih jelas.
Sehingga mereka bisa masuk ke dalam gedung parlemen ini dengan cara damai.
Artinya memang tidak ada rusuh ataupun kekacauan apa pun yang berarti.
Dan juga dari pihak Serikat Buruh juga mengatakan bahwa untuk aksi.
Damai ini tidak hanya diselenggarakan di Jakarta saja.
Tapi ada di 13 kota dan juga kabupaten.
Di antaranya ada di Aceh, di Medan, di Gorontalo, lalu ada di Kalimantan, juga sampai ke wilayah timur Indonesia.
Seperti itu, Alfian.
Baik, terima kasih Indrayani Laksmi melaporkan langsung dari depan Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta.